Jadi sudah saling memaafkan antara Pak Ahok, Pak BTP dengan Kiai Ma'ruf juga, artinya jalan ke depannya akan lebih apa ya, lebih tenang lagi.
Insya Allah akan lebih ini lagi. Termasuk ini juga jadi pertanyaan, apakah ketika nanti Pak Ahok keluar kemudian memutuskan untuk kembali masuk ke dunia politik gitu.
Apakah ada possibility untuk berkampanye atau mungkin masuk jadi bagian tim kampanye untuk Jokowi Ma'ruf?
Dia menyampaikan tidak.
Clear itu tidak?
Tetapi beliau berpesan kepada para pendukungnya supaya tidak golput.
Supaya tidak golput, menggunakan hak pilihnya ya. Dan di dalam surat itu sudah jelas.
Bahwa supaya pendukungnya tetap.
Memilih partai politik ya yang betul-betul berideologi Pancasila ya.
Yang mana partai politik ini kalau bisa mencapai lebih dari 30%.
Ada di dalam surat itu.
Ingin ada di dalam posisi yang netral, termasuk Ahokers ini kan banyak sekali kan Pak.
Termasuk kepada para pendukungnya untuk artinya tidak golput itu ada condong untuk memilih ke yang manakah gitu.
Termasuk ke Pak Jokowi.
Untuk Ahokers diarahkan untuk mendukung Pak Jokowi.
Kalau bisa jangan golput ya.
Karena Pak Ahok bilang bahwa Pak Jokowi itu orang yang bisa kerja ya.
Dan hasilnya kelihatan begitu ya.
Kerjanya ya maksimal.
Mudah-mudahan ya teman-teman ya, para Ahoker terutama ya.
Ya, jangan golput lah untuk Indonesia.
Bukan persoalan Pak Jokowi ya.
Ini juga persoalan Indonesia ke depan yang lebih baik lagi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Link di bawah ini.